Citayam Fashion Week kini semakin ramai diperbincangkan.
Dan seakan menjadi fenomena di tengah masyarakat.
Bukan hanya para pemuda ibu kota dan suburban yang memanfaatkannya.
Sejumlah pihak lain pun tampaknya turut mencoba peruntungan.
Salah satunya PT Tiger Wong Entertainment.
Perusahaan milik artis Baim Wong dan Paula Verhoeven.
Mendaftarkan nama Citayam Fashion Week sebagai merek.
Ke Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual atau DJKI Kemenkumham.
Berdasarkan penelusuran CNN Indonesia pada laman resmi.
Pangkalan Data Kekayaan Intelektual.
Ada dua ajuan nama Citayam Fashion Week sebagai merek.
Yang disampaikan dalam waktu hampir bersamaan.
Sementara PT Tiger Wong Entertainment mendaftarkan nama ini.
Sebagai merek pada 20 Juli lalu.
Satu ajuan lain atas nama Indigo Aditya Nugroho.
Disampaikan sehari setelahnya pada 21 Juli 2020.
Kedua acuan itu menggunakan.
Klasifikasi kelas 41.
Adapun menurut Ditjen Kekayaan Intelektual Kemenkumham,
Melalui rilis resminya.
Kedua perusahaan itu kini masih dalam tahap pengajuan merek.
Pihak DJKI masih akan memverifikasi.
Dan memeriksa berbagai dokumen pendukung.
Dalam pengajuan tersebut.
Selanjutnya, jika lolos,
Calon merek disebut akan masuk dalam tahap publikasi.
Kepada masyarakat luas.
Tahap akhir ini akan menentukan.
Apakah ajuan merek akan diterima atau tidak.
Namun masyarakat masih bisa mengajukan keberatan.
setelah pengajuan merek
Sebuah merek diajukan.
Sementara itu dalam pernyataannya di media sosial,
Baim Wong mengklaim dirinya sudah berkomunikasi.
Dengan sejumlah pihak.
Untuk menjadikan fenomena ini menjadi sebuah ajang resmi.
Ia juga akan menyediakan tempat khusus.
Bila Duku Atas tak lagi kondusif.
Sebagai wadah ekspresi para anak muda ini.
Citayam Fashion Week disebut menjadi fenomena.
Yang digandrungi anak muda di pusat ibu kota.
Budaya mejeng dan subkultur fashion baru muncul.
Setelah para remaja dari berbagai daerah.
Yang biasa disebut Sudirman.
Meramaikan kawasan stasiun MRT Dukuh Atas, Jakarta Pusat.